Selamat siang. Anda mencari saya. Ma? Ma? Ma? Ma kenapa, Ma? Ma? Ma, hey Ma. Ma kenapa, Ma? Ma? Ma kenapa? Ma? Ma? Hey. Ma? Ma? Ma? Mohon tunggu sebentar ya, Pak ya. Dok, saya minta tolong, tolong selamatkan istri saya, dok ya. Iya Pak, Bapak tenang. Saya akan berusaha semaksimal mungkin. Iya dok, tolong dok. Oh. Ya Allah, saya mohon ya Allah, sembuhkanlah.

Saya mau bicara sedikit serius.
Ya itu pun kalau kamu masih menganggap.
Saya teman baik kamu, saudara kamu.
Apa Al akhirnya tahu?
Baik.
Suruh menyelidiki tentang ini sebelumnya.
Bagaimana Al bisa tahu?
Ya.
ya dia suami saya
ya dia suami saya
Ya.
Ya.
Jadi tahu.
Kenapa kamu takut sekali?
Melaporkan masalah ini ke pihak kepolisian.
Pasti Permadi juga.
Ingin nama baiknya baik.
Ingin menjaga privasinya.
Di publik namanya tidak tercorengkan.
Perasaan gue kok jadi gak enak.
Dan ini bukan gara-gara chat Permadi.
Emang perasaan mendadak gak enak aja.
Enggak.
Gue di sini bukan untuk apa-apa.
Tapi buat meeting.
Saya datang sedikit terlambat.
Udah lama nunggu?

Saya juga baru sampai kok.
saya juga baru sampai kok
Telepon dulu ya. Silakan, Bu.
Assalamualaikum, Pak.
Mama sekarang di rumah sakit, Sa.
Mama tadi muntah.
Mama sekarang di rumah sakit yang biasa itu.
kamu sekarang kesini
Kamu sekarang ke sini ya.
Iya Pak, aku ke sana sekarang ya.
Saya minta maaf banget.
Kayaknya kita harus reschedule meeting kita.
Karena mama saya masuk rumah sakit.
Biar saya antar ya, Bu Elsa.
Nggak usah, saya bawa mobil kantor kok.
Saya permisi ya.
baik bu alisa
Gagal saya berduaan dengan Elsa.
Sia-sia aja saya sudah bawa hadiah buat dia.
Ya, ya udahlah.
Masih banyak waktu dan kesempatan lain kali buat bertemu dengan Elsa.
Gak ada yang tahu keberadaan saya dan Kayla di kehidupannya Mas Permadi.
Gak ada satupun yang tahu.
Mas Permadi dengan istri pertamanya tidak mempunyai keturunan.
Kayla adalah anak pertamanya dia.
Awalnya pernikahan siri kami baik-baik saja.
Namun semuanya berubah setelah kejadian kecelakaan pesawat itu.
Saya memergoki Mas Permadi bermain perempuan di belakang saya.
Dan pada saat saya sadar.
Bahwa anak saya sudah besar.
Sudah mengerti tentang kehidupan.
Dan dia pantas untuk mempunyai ayah.
Yang diakui secara hukum.
Saya meminta Mas Permadi untuk menikahi saya secara sah yang diakui negara.
Kayla butuh ayahnya, Al.
Di situlah neraka muncul.
Sebelumnya Ibu sudah lapor polisi soal ini?
Udah, Mas Randy.
Saya udah pernah coba.
Itu hanya memperburuk suasana.
Apa yang dilakukan Mas Permadi pada saya setelah itu.
Saya udah gak bisa jelasin.
Kalau sesudah ini.
Kamu tidak mau lagi membantu saya.
Karena saya sudah berbohong.
Saya mengerti, Al.
Saya akan angkat kaki dari rumah ini.
Tapi saya cuma mau bilang makasih.
Terima kasih sudah membantu saya dan Kayla.
Mas. Misi ya? Boleh.
Istri saya. Kamu kok bisa
nih tak mungkin
Tadi.
Serem. Nanti yang denger gimana?
Kamu tuh.
Nggak serem. Ini.
Nin, kamu tuh sampai kapan sih nginep di sini?
Jangan terus-terusan nginep deh.
Bilang sama bos kamu kalau kamu itu punya suami, punya keluarga.
Terus itu mana?
Dia lagi di dalam main sama Kakak Kayla.
Daripada aku ambil terus nangis.
Jadi aku biarin aja di dalam.
Kamu aman kan?
Aman, aman kok.
Gak ada yang tahu kan kalau kamu tuh pernah ngebantuin istrinya kabur.
Kayaknya sih nggak ada yang tahu, Mas.
Tapi kalau sampai ada yang tahu, bisa bahaya buat kita.
Udah ah, kamu tuh apa-apaan sih?
Aku kan jadi takut.
Bukan nakut-nakutin.
Suami itu khawatir.
Nanti aku jemput.
Udah, sana pulang. Makasih ya.
Kamu pulang juga.
Saya nggak pernah punya pemikiran untuk mengusir kamu dan Kayla dari sini.
Dari awal saya cuma minta kamu ngomong jujur.
Cerita apa adanya.
Supaya saya dan Randy bisa mencarikan solusi buat kamu.
Tapi kamu kan gak ngomong jujur.
Sekarang buat saya ini udah bukan permasalahan kamu ini.
Ini permasalahan anak kamu, Kayla.
Saya punya anak perempuan.
Apa yang terbaik buat anak saya.
Setiap hari saya pikirkan itu.
Saya melihat Kayla.
Saya seperti melihat anak saya.
Yang saya perjuangkan di sini adalah hak.
Sheila.
jadi itu yang beruntung
Membuat ayahnya itu tahu.
Kalau apa yang dilakukan dia sekarang.
Itu akan membuat masa depan anak kamu menjadi gelap.
Anak dia menjadi gelap.
Rusak nanti masa depannya.
Bukan begitu perlakuan sebagai seorang orang tua.
Saya mau membantu ini ikhlas.
Saya orang yang nepatin janji.
Tapi ada sebuah pengharapan juga di sini.
Saya selalu berharap ketika saya berbuat baik sama orang.
Allah bisa membalasnya.
Dengan kebaikan juga untuk saya.
Sekarang kedua anak saya hilang.
Semoga dengan cara saya membantu kamu dan Kayla.
Allah bisa mempermudah.
Supaya saya bisa menemukan kedua anak saya.
Yang saya cintai.
Karena cuma mereka yang saya punya sekarang.
Setelah istri saya nggak ada.
Sekarang gak usah berpikiran.
Saya mau menolong kamu.
Kamu serius menanggapi masalah kamu ini.
Udah nggak setengah-setengah lagi.
Udah gak takut takutan lagi.
Ya meskipun semua keputusan ada sama kamu ya.
Gak usah mikirin kamu nanti tinggal di mana.
Tinggal dulu di sini.
Sampai masalah kamu selesai.
Saya akan bantu sebisa saya.
Pak Al memang seperti itu.
Beliau selalu berusaha untuk membantu orang lain.
Sama seperti almarhum.
Dan kalaupun istri saya masih hidup dan ada di sini.
Dia akan melakukan hal yang sama.
Dia akan minta saya untuk menolong anak kamu.
Kayak dari awal coba jujur.
Biar cepat selesai masalahnya.
Ya, saya cuma bisa berharap semoga setelah ini.
Permadi bisa berubah.
Kalian bisa hidup bahagia.
Masa depan Kayla bisa baik untuk ke depannya.
Beginilah Pak Al.
Selalu memikirkan orang lain.
Bahkan tidak peduli.
Bahwa itu mengundang bahaya untuknya.
Semoga keputusan Pak Al tepat.
terima kasih pak al
terima kasih pak al
Ya.
terima kasih pak al
terima kasih pak al
Berangkat.
Aku terus-terusan gak bisa bergerak.
Aku gak akan bisa pulang ke rumah.
Aku juga gak bisa main lagi sama Askara.
Berarti aku harus sembuh.
Aku harus bisa gerakin tangan aku lagi.
Aku harus bisa bicara lagi.
Aku mau pulang ke papa, ke oma, ke semuanya.
Izinkan suara.
Aku didengar oleh orang lain lagi.
Askara, kakak mau sembuh.
Bantu kakak ya.
Kalau kakak sembuh, pasti kita bisa pulang.
Nemenin kakak gak pakai rewel ya?
Ya sayang ya.
Kita bantuin kakak yuk.
Biar kakak cepat sembuh.
Biar kakak bisa main sama adek.
Bibi, aku mau sembuh.
Aku bisa bergerak lagi.
Aku mau bisa bicara lagi.
Bantu aku, Bi.
Nih, mau nggak pijit tangannya kakak?
Iya, tangan kakak.
Abizarnya gemes ya.
Ada tamu yang ingin menemui Bapak.
Udah buat janji sebelumnya.
Suruh pulang aja.
Saya belum selesai bicara.
Ada aturannya kalau mau bertemu sama saya.
Saya udah bilang begitu, Pak.
Tapi mereka tetap ingin menemui Bapak.
Siapa sih mereka?
Pak Aldebaran Alfahri dan asistennya.
Mereka bilang ingin menemui Bapak untuk menjelaskan tentang Kayla.
Cuma sedikit orang yang tahu tentang Kayla.
Tapi kenapa ada orang luar yang bilang mengenal Kayla?
Bawa mereka ke ruang meeting.
Dan cari biodata lengkap tentang mereka.
Dapetin dari mana?
Saya permisi dulu.
Kamu semangat ya.
Semangat belajar untuk bisa.
Askara, Baby bisa dengar suara aku nggak?
Lucu deh.
Ih, kakak, kamu udah ada suaranya sayang.
Iya, kakak sudah ada suaranya, Nak.
Sayang, kamu semangat ya.
Om akan ngerawat kamu sampai kamu sembuh.
Sampai kamu pulih lagi.
Dan sampai kamu bisa kembali kepada keluarga kamu.
Kalau aku sembuh, aku akan cerita semua.
Pasti om itu antar aku pulang.
Aku harus sembuh.
Kakak udah ada suaranya sayang.
Nanti kakak udah bisa main sama Abizar.
Suaraku udah mulai kedengeran.
Kalau kamu terus berusaha, pasti kamu bisa.
Yang penting udah ada suaranya.
Kamu tetap harus latihan, sabar, dan semangat.
Ya.
situ dah lama
Anda mencari saya? Ya.
Bertabuh.
mereka already gua ini

Sebelumnya saya perkenalkan dulu, saya Aldebaran.
Ini Randy, kami datang ke sini dengan maksud baik. Maksud baik bagaimana maksudnya? Anda
Mention nama Kayla. Itu maksudnya apa? Begini, Bapak Permadi. Saya hari ini hadir ingin menjadi mediator.
Tentang permasalahan Anda dengan Nia.
Saya tahu keberadaan Nia dan Kayla.
Tapi Anda nggak perlu khawatir. Nama baik Anda tetap aman, tetap terjaga.
Saya cuma minta waktunya supaya Anda dan.
Bisa bertemu untuk saling berbicara.
Ini apa ya maksudnya? Saya masih belum mengerti. Anda suruh saya untuk bertemu dengan
Saya akan menuruti Anda.
Anda pikir Anda siapa?
Pak Rumadi, saya ingin Anda bertemu dengan Nia. Itu supaya permasalahan.
Yang Anda dan Nia punya itu bisa cepat selesai.
Saya tahu Nia meminta dinikahi secara sah di mata negara oleh Anda.
Menurut saya wajar karena Nia adalah seorang ibu.
Seorang ibu yang memikirkan masa depan anaknya.
Supaya menjadi baik nantinya.
Supaya anaknya bisa sah dan legal di mata negara.
Menurut saya itu hal yang wajar.
Jadi ya saya cuma mau Anda bertemu dengan Nia, berbicara masalah ini.
Perhatian sekali ya sama Nia.
Anda pasti selingkuhannya kan?
Dia nggak pernah cerita sama saya kalau dia punya saudara di sini.
Jadi seperti ini ya.
Dan Anda mengancam saya.
Sedikit pun itu tidak berpengaruh kepada saya.
Dan Anda seharusnya malu karena Anda menyembunyikan istri orang lain.
Tolong jaga bicara Anda.
Begini Pak Permadi ya.
Yang pertama, saya tidak menyembunyikan.
Yang kedua, saya di sini itu cuma mau membantu.
Supaya permasalahan Anda dan Nia itu tidak semakin panjang.
Bisa cepat selesai.
Kan lebih enak kalau hidup dengan damai.
Saya terbiasa hidup dengan tidak damai.
Memangnya berapa nyawa yang Anda punya, Anda berani ngatur-ngatur saya?
Dan saya juga terbiasa hidup dengan tidak damai sebenarnya.
Tapi sekarang mencoba untuk damai.
Pikirkan masa depan anak Anda.
Jangan karena keegoisan orang tua.
Masa depan anak kecil seperti Kayla.
Jadi coba pikirkan.
Saya juga akan aturkan pertemuan Anda dengan Nia.
Ketemu di tengah-tengah.
Tanpa harus ada emosi.
Saya nggak butuh ceramah Anda.
Ini sepertinya saya rugi ya.
Saya buang-buang waktu.
Sekarang saya persilahkan kalian berdua pergi dari sini.
Kami akan pergi.
Setelah kami mendapatkan waktu dari Anda.
Kapan menyempatkan untuk bicara dengan saudara saya nia.
Saya bukannya mau ikut campur lebih dalam.
Cuman saya melihat sisi ada anak kecil di sini.
Jadi saya berpikir bagaimana masalah ini bisa cepat selesai.
Bukan perihal Nia adalah saudara saya.
Tapi lebih kepada anak Anda, Dania.
Karena saya juga punya anak perempuan.
Anda tidak dengar ya? Saya
Barusan bilang apa? Silakan.
Saya bukannya mau.
Ikut campur lebih dalam. Cuman saya melihat sisi.
Masih ada anak kecil di sini.
Jadi saya berpikir.
Bagaimana masalah ini bisa cepat.
Bukan perihal Nia.
Adalah saudara saya, tapi lebih kepada anak Anda, Dania.
Karena saya juga punya anak perempuan.
Anda tidak dengar? Saya barusan bilang apa?
Silakan berdiri dan angkat kaki dari sini.
Berdiri. Keluar dari sini.
Saya belum keluar.
Kalau Anda belum menyebutkan tanggal.
Gak bisa secara halus.
Terus bermain kasar.
Saya nggak mau main kasar.
Sorry, saya nggak cari masalah ya.
Anda yang nyerang saya dulu.
Ya, saya cari masalah. Tolong! Tolong, tolong, tolong! Tolong! Cepetan. Awas, awas, awas.
Aduh.
Ah.
tidak tidak tidak
Siap.
Ternyata mereka bukan orang sembarangan.